Dua kelompok ormas terlibat bentrok di kawasan Pasar Tanah Abang, Blok G, Jakarta Pusat, Jumat sore.
Akibat peristiwa tersebut, dua orang anggota ormas terluka setelah terkena sabetan senjata tajam.
Bentrokan antara dua kelompok ormas kedaerahan di kawasan Pasar Tanah Abang terjadi pada Jumat sore.
Dari rekaman kamera pengawas tampak tiga orang tak dikenal yang merupakan kelompok Ormas BPKB.
Nekat masuk ke kantor Ormas Kepemudaan BPPKB Banten yang berada di Blok G kawasan Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Ketiga orang tersebut membawa senjata tajam dan melakukan penyerangan.
Akibat bentrokan ini, dua anggota ormas dibawa ke rumah sakit setelah terluka akibat terkena sabetan senjata tajam.
Bentrokan juga mengakibatkan kemacetan di kawasan Blok G Pasar Tanah Abang.
Polisi memastikan bentrokan dipicu oleh dendam pribadi antar kedua kelompok organisasi masyarakat.
Jadi memang diawali dari dendam mungkin ya, perselisihan pribadi.
Sehingga tadi ada sekelompok orang yang mendatangi kantor BPPKB.
Dari BPPKB yang tadinya mereka tidak berada di sini, akhirnya balik mendatangi kelompok mereka.
Ya, di situlah terjadi saling lempar balok, saling lempar dengan bambu.
Sehingga ada dua orang yang terluka akibat dari bacokan senjata tajam.
Hingga Jumat malam, petugas kepolisian dari sektor Tanah Abang masih melakukan penjagaan di sekitar lokasi.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.